Indonesia berhasil mengirimkan dua wakilnya pada partai puncak turnamen bulu tangkis Singapura Terbuka 2000.
Berikut ulasan pertandingannya.
Tunggal putra Indonesia Sony Dwi Kuncoro berhasil melaju ke babak final setelah menyingkirkan pebulu tangkis asal Tiongkok Lin Dan.
Sony menang secara rubber set 21-10, 17-21, dan 22.
Di babak final, Sony akan menghadapi tunggal putra asal Korea Selatan, Son Wan Ho.
Langkah Sony Dwi Kuncoro ke final diikuti ganda putri Indonesia Greysia Polii Nitya Maheswari.
Greysia Nitya berhasil mengalahkan ganda putri asal Korea Selatan, Jung Kyung dan Seung Chan.
Greysia Nitya menang 2 set langsung 21-18 dan 21-17.
Di partai puncak mereka akan menghadapi pasangan asal Jepang Matsumoto Ayaka Taka.
Langkah Tontowi Ahmad, Liliana Natsir harus berhenti di semifinal.
Mereka dihentikan pasangan Korea Selatan Kong Sung Kim Hana dengan skor 14.
Indonesia pun menyisakan dua wakilnya di partai final.
Ganda putri Keisha Nitya dan Sony Dwi Kuncoro di tunggal putra.